Empat orang kurir narkoba antar provinsi masing-masing berinisial YF, CD, ZI, dan BN.
Kesemuanya warga Pekanbaru, ditangkap petugas Subdit 2 Narkoba Polda Jambi.
Di saat membawa sabu dan pil ekstasi. Konvoi menggunakan dua unit mobil rental, para kurir.
Membawa sabu seberat 30 kg serta 14.958 butir pil ekstasi. Kedua barang bukti diletakkan dalam
Satu mobil, sementara mobil lain berada di depan yang mengawal. Namun di saat memasuki perbatasan.
Jalan Lintas Sumatera Pekanbaru Jambi di Desa Rantau Badak, Tungkal Ulu. Petugas berusaha menghadang.
Laju mobil pelaku membuat mobil menabrak pembatas jalan hingga mobil berhenti. Kepala Subdit.
Narkoba Polda Jambi Kompol Alahyat mengaku bila aksi para pelaku merupakan kali kedua. Upah akan
Dibayar usai semua barang haram tersebut sampai di tangan bandar yang ada di Palembang.
Selama di perjalanan, para kurir mendapat uang sebesar 5 juta rupiah. Diperkirakan 30 kg.
Sabu senilai mencapai 39 miliar lebih, 14.958 butir ekstasi 3 miliar lebih, hingga total keseluruhan.
Mencapai 42 miliar lebih. Rencananya, barang terlarang tersebut diedarkan di Palembang, Sumatera.
Selatan. Hasil penyelidikan kami mobil sewa rental. Mereka mau bekerja tapi upah belum jelas. Yang jelas.
Mereka dijanjikan lah, dijanjikan upah. Dijanjikan. Cuma berapanya mereka udah tahu, udahlah kau bawa aja dulu ini gitu. Kalau kita berarti Sudah berapa kali jadi kurir? Sudah 2 kali.
Oh, berarti pemain ini Bang ya? Yang biasa dia. Di mobil itu? Enggak, satu mobil.
Tapi di tempat yang terpisah. Maksudnya satu mobil itu barang itu ada dua di situ. Mobil satu lagi, Bang, untuk ngawal.
Guna kepentingan penyelidikan, keempat kurir jaringan narkoba antar provinsi tersebut
Meski mendekam di sel tahanan Mapolda Jambi. Para pelaku diancam pasal 114 dan 112 UU nomor 35 tahun 2009.
Tentang narkotika dengan ancaman hukuman di atas 10 tahun kurungan penjara hingga hukuman mati.
Arven Kennedy, Kota Jambi, Jambi.